Pertunjukan barongsai dan pembagian kue keberuntungan menghibur pengguna jasa kereta komuter di Stasiun Jakarta Kota.
Peluncuran kartu multi trip bertema Imlek dan sejumlah hadiah pun disiapkan PT Komuter Indonesia.
Untuk semakin menyemarakan momen perayaan Imlek 25.
Pertunjukan barongsai menyita perhatian sejumlah penumpang kereta komuter di stasiun kota Jakarta Pusat.
Tak hanya mempertontonkan aksi akrobatik, barongsai pun berkeliling menyapa langsung penumpang kereta komuter di dalam gerbong kereta tujuan Bogor.
Inilah salah satu hiburan yang disiapkan PT Kereta Komuter Indonesia untuk menyemarakan momen Imlek 2000.
Bagus, kalau menurut saya bagus di stasiun ya, karena ini bisa untuk menghibur penumpang juga yang mau pergi, mau kerja atau yang mau jalan-jalan.
Iyalah kaget, tiba-tiba di kereta.
Oh iya, tapi Ibu senang atau
Pembagian kue keberuntungan atau fortune cookies oleh pegawai stasiun kota berbaju cheongsam.
Dengan sejumlah hadiah hiburan di dalamnya, juga menjadi kejutan lain yang disiapkan untuk menghibur para penumpang.
Karena sekarang Hari Raya Imlek, jadi PT Commuter Line bagi-bagian hadiah.
Pada momen Imlek kali ini, PT KCI meluncurkan kartu multi trip atau KMT bertema Imlek.
Hal ini untuk semakin mendorong pengguna kartu.
Langganan kepada para penumpang KRL yang setiap harinya mencapai 1,1 juta orang.
Kami ingin menghimbau ya, atau mengharapkan para penumpang kami beralih dari tiket harian berjaminan menjadi menggunakan kartu multi trip itu.
Beda kalau menggunakan tiket harian berjaminan ya, orang harus antri.
Dengan 938 perjalanan kereta setiap harinya.
Juta KMT telah terjual di tahun 2020.